Sementara itu dari Banyuwangi, Jawa Timur, proses serah terima jabatan perwira Komandan Sekolah Kopaska Angkatan Laut dilakukan secara tak biasa.
Prosesi tersebut digelar di tengah hutan belantara Banyuwangi, Jawa Timur.
Kegiatan ini membawa misi kembali ke alam layaknya prajurit yang sedang berada di medan perang. Diikuti pasukan perwakilan multi regu.

Jumat sore. Cara yang tidak biasa ini dipilih sebagai misi kembali ke alam. Serah terima mandat jabatan di tengah hutan belantara juga bertujuan untuk meningkatkan ketangguhan para personel pasukan Katak. Dalam serah terima jabatan Komando Sekolah Kopaska ini, pejabat lama
kegiatan ini membawa misi kembali ke alam layaknya prajurit yang sedang berada di medan perang
kegiatan ini membawa misi kembali ke alam layaknya prajurit yang sedang berada di medan perang

kegiatan ini membawa misi kembali ke alam layaknya prajurit yang sedang berada di medan perang